Kita masih ke kasus kejahatan seksual terhadap anak lainnya.
Ini sangat menyedihkan ya.
Kita punya rentetan kasus kekerasan seksual terhadap anak.
Petugas kepolisian Polres Pemalang, Jawa Tengah akan membongkar makam.
Salah seorang korban pemerkosaan yang ditemukan tewas di sungai.
Sementara keluarga korban selamat meminta agar para pelaku ini dihukum seberat-beratnya.
Proses penyidikan terhadap 4 dari 12 tersangka kasus pemerkosaan.
Telah dilimpahkan ke Polres Pemalang dari Polsek Taman.
Salah satu tersangka bernama Rastono yang merupakan kekasih dari korban selamat.
Polisi menduga Rastono merupakan otak pelaku pemerkosaan yang dilakukan oleh 11 temannya.
Dalam proses penyidikan, polisi akan membongkar makam korban yang tewas.
Untuk memastikan penyebab kematiannya.
Sebelumnya, dua remaja putri warga desa Tegalsari, Kabupaten Pemalang,
Diduga diperkosa 12 pemuda.
Salah satu korban kemudian ditemukan warga tewas di sungai.
Diduga korban tewas saat berusaha menyelamatkan diri.
Untuk keluarga sendiri tuntutannya apa, Pak?
Kurang setimpal dengan keadaan anak saya.
Kenal nggak Pak dengan salah satu?
Tidak kenal sama sekali.
Dari hasil keterangan sementara bahwa korban yang masih hidup itu memang digilir oleh.
Kurang lebih 12 pemuda yang saat itu masih minum-minum.
Kemudian yang korban meninggal karena takut dia.
Ini keterangan dari si korban yang masih hidup.
Nah, paginya ditemukan meninggal.
Ini informasi yang kami dapat seperti itu, hasil keterangan dari para saksi maupun tersangka.